Mau pesan minum atau mau makan?
Kopi hitam satu.
Sama kopi mix satu.
Tadi aku kecopetan.
Aku taunya waktu mau bayar ongkos angkot.
Dompet aku tahu-tahu udah gak ada di dalam tas.
Uangnya di dompet semua.
Selain uang, di dompet kamu ada apa aja?
KTP sama kartu ATM.
Udah ketemu sama Saeb lagi?
Tadi dia ke sini.
Dia udah nyopet lagi.
Udah ketangkep 4 kali masih belum kapok juga.
Dia tadi bilang.
Sekarang udah punya uang sama.
HP.
Saya tadi minta sama dia.
Tapi nggak dikasih.
Saya ngasih nomornya ke kamu.
Udah dulu nelponnya.
Dia ke sini lagi.
Saya barusan ditodong.
Dompet sama HP saya diambil.
Dia tadi kecopetan di angkot.
Waktu tadi denger Teteh telpon.
Apa yang dicopet?
Isi dompetnya apa
ktp kartu atm sama uang

Berarti Bang Edi belum bisa ngasih dana.
Lagi buat kegiatan Feni sama temennya.
Saya masih belum punya alasan buat nelfon Penny.
Saya tuh udah kangen.
Kamu punya saran nggak?
Kamu jangan nyopet lagi.
Saya bisa cari uang dari mana?
Kerja, kerja di mana?
Asli dari mana?
Udah lama di Bandung?
Dulu lama di Bandung.
Dari zaman masih sekolah.
Beberapa tahun yang lalu.
Sempat balik ke Sukabumi.
Balik ke Bandung lagi.
Istri sama anak.
Bandung atau di Sukabumi?
Saya udah gak ada istri.
Kok saya mendadak lapar ya?
Tadi kangen sama Penny.
Mungkin karena tadi saya kangen Penny.
Efeknya sekarang jadi lapar.
Dulu kerja apa?
Waktu di Sukabumi.